Jadi jangan kemudian dikerangkeng, nggak mungkin waktunya nggak mencukupi, nggak.
Tsm mungkin ada pilpres lagi.
Karena misalnya kalau pasangan 02 didiskualifikasi, berarti kan pilpres lagi.
Ya kan? Entah yang didiskualifikasi itu Mas Gibran-nya atau dua-duanya.
Kenapa? Karena tadi pelantikan presiden itu 20 Oktober dan Pilpres ini memang didesain untuk dua kali putaran.
Dua putaran sejak awal.
Ketika undang-undang itu dibahas, memang didesain untuk dua putaran.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.